Memiliki tanggung jawab moral dan paham akan kode etik sebagai landasan untuk bekerja.
Bagi kami para jurnalis, apalagi di era penyebaran hoax yang kini semakin masif.
Jurnalis harus mampu memenuhi hak publik akan informasi yang edukatif tanpa bumbu provokatif.
Sejatinya jurnalisme positif sampai saat ini berkontribusi besar dalam buah pemikiran.
Demi mewujudkan perubahan dan kemajuan peradaban.
Ya karya. Karya yang berdampak, citra berkualitas pun akan tampak.
Saya Prasidya Puspa untuk CNN Indonesia.